Kita beralih ke informasi lain.
Jenderal Idam Aziz resmi menjadi Kepala Polisi Republik Indonesia.
Yang baru menggantikan Tito Karnavian.
Usai dilantik, Presiden Jokowi memberi batas waktu hingga Desember.
Kepada Kapolri baru untuk selesaikan sejumlah kasus.
Di antaranya kasus Novel Baswedan.
Jenderal Idham Aziz resmi menjabat sebagai Kapolri baru.
Usai dilantik oleh Presiden Joko Widodo pada Jumat.
Kapolri baru Jenderal Idham Aziz langsung diberi tugas oleh Presiden.
Untuk menyelesaikan kasus penyiraman air keras.
Terhadap penyidik KPK Novel Baswedan.
Dengan tenggat waktu hingga awal Desember tahun ini.
Tadi sudah saya sampaikan kepada Kapolri yang baru.
Saya beri waktu sampai awal Desember.
Sampaikan awal Desember gitu.
Sementara itu, Novel Baswedan berharap Kapolri baru.
Dapat menjalankan tugasnya sesuai amanah.
Dan tidak melupakan kasus-kasus intimidasi.
Yang dialami sejumlah pegawai KPK.
Novel menilai belum adanya perkembangan.
Atas kasus penyerangan terhadap dirinya.
Selama 2,5 tahun kasusnya bergulir.
Novel juga menyinggung hasil kerja tim teknis.
Bentukan polisi yang ditugaskan khusus menangani.
Kasusnya yang sudah berakhir pada 31 Oktober kemarin.
Namun tidak menghasilkan apa-apa.
Masih belakangan yang saya dapatkan di media bahwa ada perkembangan, katanya ya, ada perkembangan yang signifikan. Sebelum dilantik, Jenderal Idham Azis berjanji
Untuk menyelesaikan kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Polri sebelumnya juga menyatakan telah mendapatkan hasil yang signifikan.
Dan akan mengumumkan segera penyelesaian kasus.
Yang menimpa penyidik senior Badan Anti Rasuah tersebut.